Berikutnya, sebuah mobil dinas DPRD Jambi mengalami kecelakaan saat dikemudikan oleh pelajar SMA pada Kamis malam.
Polisi yang tiba di lokasi mengakui baik pengemudi dan penumpang masih berstatus pelajar.
Dikutip dari Detikcom, Kapolsek Jambi Selatan AKP Suhendri menuturkan,
Mobil sedan itu melaju dengan kecepatan tinggi dan menabrak tiang reklame di badan jalan.
Saat akan dibawa ke rumah sakit, seorang saksi mengaku melihat penumpang berjenis kelamin perempuan di dalam mobil.
Ditemukan tanpa busana.
Perempuan itu bersama dengan dua orang laki-laki, satu di antaranya adalah pengemudi.
Sementara itu, Sekretaris Daerah Pemprov Jambi membenarkan bahwa mobil itu adalah aset Sekretariat DPRD Jambi.
Dua cewek, satu cowok itu gimana? Satu cewek, dua cowok, satu supir yang laki-laki, satu di belakang. Oh, kondisi si cewek itu juga tanpa busana di bawah, Bu ya? Dia telanjang bulat. Oh. Bahkan selendang aku mau dipinjam untuk nutupin. Semualah. Oh, memang semua, Bu, ya? Orang sudah masuk ke ruangan itu, BH-nya sama kolornya dibawa si cowok. Oh.